Ngelarang aja bisa.
Ngebiayain nggak pernah.
Kalau Neng yang buat mah.
Selalu habis, orang-orang pada suka.
Baju yang buat Akang pakai besok.
Udah Neng setrika.
Nanti kalau rumah yang lain kejual juga.
Uang kita teh jadi banyak ya?
Jangan menghitung yang belum ada.
Akang berusaha, Neng bantuin doa.
Itu mah urusan Allah.
Nanti kalau kita udah punya uang.
Kita beli motor ya, Kang?
Tapi jangan dipakai buat ojek.
Namanya menghitung yang belum ada tuh.
Atau masa menghayal aja nggak boleh?
Yaudah, sini Neng bantu.
Ini teh kumaha sih?
Saya itu dipanggil gurunya si Debbie tiap bulan.
Aduh.
Besok saya juga disuruh datang ke sekolah.
Iya, tapi saya nggak tahu ke sekolahannya siapa.
Kamu udah ketemu gurunya Jeniper, Kum?
Kamu memang baik, Kum.
Kamu selalu bantuin saya.
Itu kelihatannya rame tuh. Ayo.
ayo atuh jalan
Sepertinya Edward mau ke rumah saya.
Kum, Edward bisa diurus nanti.
Ini keributan, tidak ada siaran ulangan.
Ayo atuh jalan.
Sepertinya saya harus menaruh tip kecil.
Untuk merekam pembicaraan mereka.
Itu ide yang bagus, Kum.
Tapi ini lebih seru sekarang.
Lebih penting. Ayo jalan.
Mami maunya di sini aja.
Mi, kita kan punya rumah, Mi.
Atuh Mi.
Papi kan belum selesai ngomong.
Duduk dulu atuh ya.
Suha.
Kasihan Mas Suha.
Kamu mah suka begitu.
Jangan di situ terketahuan.
Doi, berat atuh, Doi.
Nanti ketahuan, terlalu kelihatan.
Dikit. Mundur.
Enak, Doi. Ah.
Tapi bukannya Dadang, bukan aku.
Mereka membiayai istri dan anaknya sebelum istrinya berangkat keluar.
Mereka itu siapa, Kum?
Bukan atukum, tadi si Aceh ngomongnya keras banget.
Kalau kamu ngomong terus.
Nanti kita bertiga bisa ketahuan.
Iya, Kang Dadang.
Mereka juga membiayai anak anaknya, Mi.
Jangan ngomong terus.
Makanya harusnya kum jangan bawa dia.
Sejak kita menikah.
Papi belum pernah membiayai Mami dan Edward.
Bahkan sampai saat ini.
Papi belum pernah mengeluarkan sepeser pun dari hasil keringat Papi untuk Edward.
Kalau sekarang papi kerja.
Kita akan diolok-olok sama orang se-Ciraos.
Terus papi akan dicap orang yang pemberi aib kepada istri.
Jadi maksud papi sekarang papi tuh maunya apa?
Kalau mau pisah ya udah pisah.
Istri kerja di luar.
Suami bukannya ngurusin rumah tangga dan anak, malah kerja juga.
Papi teh bukannya nggak mau ngelarang Edward, Mi.
Tapi Papi takut.
Ngebiayain nggak pernah.
Saya duluan ya.
Kenapa tidak kuat atuh?
Nanti dulu, mau ke mana?
Maksudnya nggak kuat, udah sini dulu.
Mau ke mana sih?
Udah aku gak tahan.
Ya udah, kamu mau pergi jangan atuh.
Akum tidak asik nih.
Kang Dadang, Akum kenapa?
Tidak kuat dengar katanya.
Kamu sedih tidak?
Kalau terus bersama mami, papi teh malu.
Tapi kalau misalnya papi meninggalkan mami,
Papi takut mami sedih.
Papi teh bingung, Mi. Papi tuh harus bagaimana?
Papi pikir kalau papi bisa menyakiti.
Mami.
Mami akan meninggalkan papi.
Papi terus mencari cara untuk meninggalkan Mami.
Supaya mami itu benci sama papi.
Mami teh terlalu baik untuk papi, Mi.
Mami mau melakukan apa saja untuk papi, tapi papi.
Papi gak pernah melakukan apa-apa untuk Mami.
Tapi setelah Mami sakit hati, setelah Mami mempunyai alasan untuk membenci Papi,
Papi takut, Mi.
Papi takut kehilangan Mami.
Karena papi teh sayang bener sama.